Meski seragam dan peralatan sekolah lainnya ikut hangus terbakar,
Seorang siswa sekolah dasar korban kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Tetap pergi ke sekolah seperti biasa.
Abdurrahman, siswa SD kelas 4 ini.
Senin pagi tengah bersiap-siap di dalam tenda pengungsian untuk berangkat ke sekolah.
Dengan seragam serta peralatan sekolah.
Bantuan dari sekolahnya SDN 03 Tugu Selatan Koja Usnaini.
Ibu Abdul Rohman mengaku hingga kini
Keluarganya belum mendapatkan bantuan kebutuhan sekolah anaknya dari pemerintah.
Anaknya juga harus diantar ke sekolah oleh suaminya.
Sejauh 2 km menggunakan sepeda.
Karena motor miliknya juga sudah ludes terbakar.